Naon atuh?
Emangna tembok disenderan?
Nyarande teh sangeunahna tuh.
Warnana sama dengan tembok atuh.
Kalian teh jangan berisik.
Nimas, kita teh masih mau menunggu Raden Kian Santang.
Atau mau merubah rencana ieu teh?
Nyai, bagaimana menurutmu?
Kita sesuai rencana semula.
Mau lari ke mana kau? Eh?
Hei, mau lari ke mana kau?
Mau menghindar ya?
Ada yang mencoba menyerang.
Ada yang mengikutiku sejak tadi.
Aku mendengar suara pertarungan.
Aku akan melihatnya.
aku akan melihatnya
Kau
Aku
Uak sedang menghadapi seorang penyusup.
Kamu benar, Nanda Prabu.
Dia adalah sosok misterius yang tiba-tiba muncul.
Wah, paman, habisi dia.
Baik, Nanda Prabu.
Apakah aku tidak salah melihat?
Itu adalah jurus Raden Kian Santang.
Kenapa pemuda itu bisa menguasai jurus-jurus Kian Santang?
Siapa dia sebenarnya.
Aku akan menyelidikinya.
Sepertinya aku melihat Paman Argadana sedang mengintai.
Pertarunganku di balik semak-semak itu.
Kalau aku terus-menerus melawan pendekar ini dengan jurus-jurusku.
Penyamaranku bisa ketahuan oleh Paman Argadana.
Aku harus cari cara untuk menghindari pertarungan ini.
Ya, aku harus memanfaatkan tubuh Paman Argadana.
Maafkan aku, Paman Argadana.
Dengan posisi ini, kau pasti akan menjadi korban salah sasaran dari pendekar gendeng.
Kenapa kau malah memukulku?
Eh, kau yang salah.
Kenapa kau menghalangi aku?
Kurang ajar. Kau malah berbalik menyalahkan aku.
Sial, kenapa aku harus bertemu dan bertarung dengan pendekar ini lagi?
Sungguh, aku belum siap menghadapinya.
Kalau aku paksakan, aku akan kalah.
Aku harus mencari cara.
Agar dapat pergi dari tempat ini.
Eh, kenapa melamun?

Lari lagi dia.
Pendekar yang satu mana ya?
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Sebelum ada yang melihat kita.
Sebaiknya kita pergi dari sini nih, Mas.
Sebaiknya kita tunggu Rai Kian Santang saja.
Aku sangat mengkhawatirkan keadaan ibunda.
Dan aku ingin segera bertemu dengan ibundaku.
Emangna tembok di senderan?
Warnana sama dengan tembok.
Kalian teh jangan berisik.
Kita teh masih mau menunggu Raden Kian Santang.
Atau mau merubah rencana ieu teh?
Kita sesuai rencana semula.
Tolong lindungilah ibundaku.
Aku tidak ingin terjadi apa-apa dengannya.
Gadis ini cukup cantik untuk dijadikan dayang.
Aku ingin dijadikan dayang.
Tangkap saja aku jika memang kalian bisa.
Biar aku yang menghadapi mereka.
baik nih mas
oh pancing sekali